Nama Jamaah Ansharut Daulah atau JAD sering disebut aparat kepolisian sebagai pihak yang bertanggung jawab dalam rangkaian aksi teror di tanah air dalam sepekan terakhir.
Namun salah satu tokoh jaringan teror yang berbaiat ke ISIS itu, Aman Abdurrahman, kini telah dituntut hukuman mati.
JAD pun dinilai semakin sulit mencari ruang gerak untuk merekrut anggota baru.

Pada tahun 2015, namun keberadaan kelompok ini terus mengancam sejak serangan di Thamrin setahun kemudian. Jumat siang, terdakwa kasus bom Thamrin Aman Abdurrahman alias Oman Rahman dituntut hukuman mati oleh jaksa penuntut umum di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Aman didakwa menggerakkan orang lain dan merencanakan sejumlah aksi teror di Indonesia seperti bom Thamrin pada 2016, bom gereja Oikumene Samarinda, bom Kampung Melayu, dan penyerangan polisi di Bima dan Medan.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Oman Rohman alias Aman Abdurrahman alias Abu Sulaiman.
Dengan pidana mati.
Pasca Aman dituntut hukuman mati dan pengetatan pengawasan oleh pemerintah, salah satu simpatisan JAD yang berhasil CNN Indonesia wawancari menilai ruang gerak untuk merekrut anggota baru semakin sulit.
Saat ini agak susah.
Karena tempat-tempat kajian, ya, ini hampir rekrutmen kami agak kesulitan mencari tempat-tempat kajian.
Karena apa namanya, statement-statement dari pemerintah untuk mengawasi tempat-tempat ibadah, orang-orang yang dicurigai dan lain sebagainya itu yang menjadikan apa namanya, sekarang ini agak sulit untuk mencari kader-kader baru.
Dilansir cnnindonesia.com, berdasarkan informasi dari lingkungan aparat anti teror, JAD beroperasi di Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur,